Tentu diskusi apa yang terjadi, tapi tujuannya silaturahim, ya.
Alhamdulillah tadi kita berbuka puasa bersama dan teman-teman juga sudah ikut buka, kan?
Kita senang sekali atas undangan dari Pak Jusuf Kalla pada malam hari ini.
Berjumpa dengan begitu banyak teman-teman dan diskusinya juga seru.
Kemudian kita sambil menunggu ini jam-jam hari akhir pengumuman dari.

Silakan kalau ada pertanyaan. Pak Anies, mohon izin bertanya juga kepada mungkin untuk Pak Surya Paloh.
Ya, memang karena ini hari terakhir seperti apa yang dikatakan oleh Mas Anies tadi.
Penetapan daripada KPU, ya tentu Nasdem sebagai pengusung akan meresponnya itu ya.
Ya. Ya. Dia akan terpisah, Pak.
Belum hasil kapitulasi itu kita belum tahu.
Tapi intinya ialah diskusi tentang Indonesia masa depan.
Ya, tidak spesial untuk berbicara tentang.
Kita berbicara tidak mundur, tapi bicara Indonesia masa depan bagaimana.
Termasuk soal kemungkinan PMK besok juga, Pak, itu dibicarain nggak?
Ke MK. Ya aja ke MK. Mungkin boleh di-spill, Pak, tadi soal MK ada apa gitu mungkin bisa.
Kita nanti sesudah KPU.
Mengumumkan secara resmi baru nanti ada respon.
Ada respon dari pasangan calon.
Nanti ada respon juga dari partai-partai pengusung.
Jadi nanti akan ada respon.
Dan itu semua dikerjakannya nanti.
Kan kalau belum bunyi adzannya jangan mulai sholatnya, bukan?
Untuk Gus Imin, Gus, kemarin ada pertemuan dua menteri PKB dengan Pak Jokowi, itu sudah disampaikan belum, Gus, apa isinya, dan katanya ada salam dari Pak Jokowi buat Gus Imin, itu gimana, Gus? Ya, saya cuma di WA ada salam.
Itu aja. Waalaikumsalam.

Juga sempat ada statement dari.
Hak angket, Pak. Katanya secara pribadi kalau Pak Ahmad Ali bilang pesimis terkait dengan hak angket ini, Pak. Mungkin dari Pak SBY atau Pak Anies ada tanggapannya, Pak? Yang pasti.
Ya. Baik.
Ya, baik.
Yuk.